Untuk sementara membatasi akses jalan yang berbatasan langsung.
Dengan kabupaten lain dengan cara ditutup dan hanya membuka 3 akses masuk. Kami Demikian CNN Indonesia Update siang ini. Saya Nita Mai dan CNN Indonesia Breaking News akan